Jelang ujian nasional sekolah dasar, puluhan siswa di Ngawi dan Situbondo
Harus menjalani karantina di sekolahnya.
Mereka selama 5 bulan harus makan dan tidur di sekolah.
Demi mendapatkan nilai kelulusan yang memuaskan.
Siswa Madrasah Ibtidaiyah Nurussalam, Desa Sambirejo, Kecamatan Mantingan, Ngawi.
Mengikuti karantina di sekolah mereka selama kurang lebih hampir 5 bulan.
Semua kegiatan sehari-hari dilakukan secara bersama-sama.
Belajar bersama, makan bersama, bahkan tidur pun bersama-sama.
Semua aktivitas dimulai sejak subuh dan selesai pada pukul 22 malam.
Semua siswa kelas 6 ini diwajibkan ikut kegiatan belajar dimulai pagi hingga malam.
Kegiatan ini digelar agar para siswa lebih berkonsentrasi dalam belajar.
Dan juga siap mental dalam mengikuti ujian nasional yang dimulai hari ini.
Selama hampir 5 bulan tinggal di tempat karantina,
Tidak sedikit siswa yang mengaku kangen atau rindu dengan orang tua mereka.
Namun mereka juga mengaku senang karena mereka bisa.
Berkumpul dan belajar bersama teman-teman.
Karantina jelang ujian nasional juga dilakukan siswa SD Negeri Sumberwaru 1 Situbondo.
Mereka menginap di sekolah karena jarak rumah ke lokasi ujian cukup jauh, 35 km.
Meskipun hanya memanfaatkan ruang kelas yang dikosongkan.

Mereka tetap semangat untuk mempersiapkan diri ikut ujian nasional.
Tanpa alas meja dan perlengkapan lain.
Mereka mempersiapkan diri untuk ujian mata pelajaran bahasa Indonesia pada Senin ini.
Mereka pun asik dengan cara belajar mereka sendiri sendiri.
Ada yang sambil tiduran, ada juga yang berlatih soal ujian nasional hingga mengulang ujian tryout.
Di mana sih? Di tengah hutan. Di tengah hutan.
Untuk datang ke sini tuh harus naik apa dong?
Naik sepeda motor atau perahu.
Para siswa ini juga didampingi oleh sejumlah guru yang harus menginap bersama muridnya.
Guru-guru ini pun bertugas ganda.
Selain mendampingi muridnya,
Mereka juga harus menjaga psikologis muridnya agar nyaman berada di sekolah meskipun jauh dari orang tua.